Saya milih di sini karena varietasnya lebih banyak.
Bisa lebih ringan, bisa lebih pegel.
Kan apalagi kalau anak seperti ini kan kondisinya beda.
Dan ada titik-titik lemah.
Kesombongan pada tingkat ini berarti kita merasa
Gejala Partai Demokrat, ya kan?
IKN itu bukan priority.
Ini pertama kali saya ngelihat di Palembang ada yang seperti ini.
Untuk perawatannya pun ternyata tak sulit.
Si mantan. Waktu kita mau rapat MTP.
Jadi masing-masing saling berkaitan, masing-masing saling berkontribusi terhadap hal itu.
Coach, tapi dulu kalau misalnya kakak, kan kalau Coach Bambang kan.
Sepertinya juga harus tetap menjadi prioritas.